Unit Reserse Narkoba Polsek Ciputat, Tangerang Selatan berhasil menemukan 79,5 kg ganja kering di Kampung Gunung Puyuh, Kota Sukabumi, Jawa Barat pada 4 Februari lalu.
Ganja itu disembunyikan dalam 4 ban mobil dan sudah dikemas-kemas dalam 151 bungkus yang masing-masing seberat setengah kilogram.
Saat digerebek, para tersangka tengah memindahkan ban mobil yang penuh dengan ganja ke sebuah mobil untuk dikirim ke wilayah Tangerang Selatan atas pesanan pengedar yang kini telah ditangkap Polsek Ciputat.
Dalam keterangan persnya Senin siang, polisi berhasil menemukan 151 kemasan kotak ganja kering siap edar di dalam 4 ban mobil dengan masing-masing kemasan kotak ganja kering seberat setengah kilogram.
Menurut tersangka, dirinya diberi upah Rp800.000 hingga Rp1 juta.
Untuk sekali penjemputan dan pengantaran ganja.
Penggerebekan gudang penyimpanan ganja berawal dari pengakuan pengedar ganja yang sudah ditangkap Polsek Ciputat dan mengaku kerap memesan ganja melalui tersangka di wilayah Sukabumi, Jawa Barat.
Hasil penggerebekan ditemukan setiap satu ban ditemukan ganja sebanyak 35 kemasan kotak dengan berat 79,5 kg. Yang menyatakan bahwa ganja-ganja yang ada sama dia itu diperoleh berasal dari Kabupaten Sukabumi. Atas dasar keterangan tersebut, dibawalah tersangka LG ini oleh anggota Polsek Ciputat untuk pengembangan.
yang menyatakan bahwa ganja ganja yang ada sama dia itu diperoleh berasal dari kabupaten
Rekan bisa melihat di samping ini ada ban.
Di dalam ban inilah tempat ganja-ganja yang sudah siap edar ini disembunyikan.
Polisi masih mengembangkan kasus ini untuk mencari penyuplai ganja yang disinyalir merupakan jaringan antar provinsi.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang Selatan, Banten.